Soalnya kan penting sekali itu nanti untuk masa depan bangsa.
Ini malah udah dikerjakan di Surabaya kalau saya lihat.
Itu juga nanti diadopsi ke nasional, Mas.
Ya, kalau sekarang kan sudah ada KIP kuliah, tentunya nanti ke depan penerimanya harus bisa lebih tepat sasaran lagi.
LPDP juga, soalnya kan penting sekali itu nanti untuk masa depan bangsa. Ya.
Saya Niluh Puspa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.